Kalau si Alwan tuh nggak ada, adanya istrinya.
Itulah Bu Lurah, saya sering datang kemari.
Tapi Awan itu tidak pernah ada di rumah.
Kalau begitu, saya ketemu istrinya saja.
Kelihatannya ada sesuatu yang penting.
Biasa, utang sewa sudah numpuk.
Bu Lurah, saya sering kesal dibuatnya.
Iya, tapi ibu yang sabar ya.
Bagus. Saya senang dengan keberanianmu.
Saya mau buat pertemuan.
Apa yang selama ini sudah kamu perjuangkan selama ini?
Tapi ingat, kamu harus tahu.
Ilmu yang Mbah berikan sama kamu bukanlah ilmu kacangan.
Tentu, Mbah. Kalau bukan Mbah,
Ah, kurang ajar.
Mudah-mudahan kita bisa tangkap pelakunya.
Betul, Pak Lurah. Jangan sampai perbuatan ini semakin gila.
Jika kita biarkan.
Justru itu, Pak Lurah.
Apa tidak sebaiknya kita selidiki setiap warga yang ada di desa kita?
Nanti saja kita bicarakan.
Bungkusan ini terbuat dari serbuk rambut mayat-mayat.
Memasuki rumah warga yang kamu rampok.
Terlebih dulu kamu ambil bubuk di dalam bungkusan ini.
Lalu kamu aduk dengan air putih.
Kemudian Sambulu.
Jimat ini jangan kamu bawa ke kamar mandi.
Dan berhubungan dengan wanita.
Jika kamu melanggar.
Amin.
Jangan harap benda ini akan membantumu.
Tentunya akan sia-sia pengorbanan kamu selama ini.
Kamu tidak usah berterima kasih sama saya.
Dosanya kamu tanggung sendiri kok.
Kamu sudah berjanji.
Dan syarat saya terakhir.
Syarat apa lagi, Mbah?
Kamu harus mencari satu lagi.
Dan perawat.
Sehingga apa yang kuberikan kepadamu.
Dengan begitu kamu dapat punya cucu.
Dan dapat menghilang.
Saya dapat menghilang, Mbah.
Kamu tidak kelihatan.
Dan tidak kasat mata.
Terima kasih, Mbah.
Kedatangan saya kemari.
Kalau seminggu lagi anak saya Yuni.
Calon suaminya siapa, Bu Lurah?
Masih pemuda desa sini juga sih.
Saya sih hanya menyetujuinya aja.
Lagi pula mereka kan sudah saling mencintai.
Lalu saya sebagai orang tua ya.
Bukan begitu, Bu?
Tapi jodoh kan udah diatur sama Tuhan, Bu Lurah.
Tapi kalau manusianya sendiri tidak berusaha,
Saya juga pernah mencintai seorang cowok.
Tapi dia bilang.
Sampai kapan pun hanya bisa menganggap saya sebagai adik.
Orangnya siapa, Bu Lurah?
Kalau sekarang sih.
Sudah menjadi suami saya.
Saya permisi dek ya.
Makasih ya, Bu Lurah.
saya di situ sebagai duduk
Eh, Bu Yanti.
Apa, Bu?
Kok Bu Lurah ada di sini? Kebetulan.
saya sudahworld stop
Seminggu lagi kan anak.
Kayak Yuni mau.
Menikah.
Dateng ya.
eh bu yanti
ada apa bu
Bu Lurah, saya.
Pasti akan datang.
Untung ya anak gadis Bu Lurah cepet nikah.
Ya, begitulah, Bu.
Daripada saya baru kehilangan anak.
Sebenarnya saya mau ketemu Alwan.
Oh, kalau si Alwan tuh nggak ada.
Saya sering datang kemari.
Tapi Awan itu tidak pernah ada di rumah.
Kalau begitu, saya ketemu istrinya saja.
Ada apa ya, Bu?
Kelihatannya ada sesuatu yang penting.
Biasa, utang sewa sudah numpuk.
Bu Lurah, saya sering kesal dibuatnya.
Iya, tapi ibu yang sabar ya.
Tentu saja, saya akan sabar sekali.
Saya ini bukan orang yang sabaran ya.
Ceritakan yang sebenarnya pada suami kamu.
Kalau kontrakan ini belum juga dilunasi.
Mulai minggu depan.
Sudah saya sampaikan, Bu.
Saya kan sudah memberikan batas waktu.
Sekarang ini memang kami sedang dalam keadaan kesulitan.
Makanya sebaiknya kalian tinggal saja di mertua.
Semuanya bisa serba gratis.
Kalian tuh belum sanggup untuk hidup mandiri, tahu?
Bukan begitu, Bu.
Jangan sok-sokan mengontrak.
Pokoknya saya tidak mau tahu.
Dalam minggu ini.
Tidak mau dibayar.
Yuni jam berapa pulang, Bu?
Agak sorean katanya, Pak.
Soalnya dia mau mampir dulu ke rumah Bu Nasrah.
Mau nyobain baju pengantinnya.
Udah cocok apa belum?
Seharusnya Yuni.
Sudah mengurangi keluar rumah.
Sekarang ini lagi banyak pemerkosa berkeliaran, Bu.
Alah, si bapak kayak nggak tahu watak anaknya aja.
Seperti anak perawan Bu Yanti.
Saya. Dia menderita.
ya dong ah
Begini.
Ke mana aja nih? Saya nggak ke mana.
Sudahlah, di desa juga banyak pekerjaan.
Saya permisi dulu, masih ada keperluan.
Tepat janji, ya enggak?
Janjian sama cewek kali.
Eh, si bapak teh malah tidur di sini.
Aku jadi ngantuk sekali.